Saudara-saudara sekalian, selamat sore.
Pada hari ini kami akan menyampaikan beberapa hal.
Terkait dengan perkembangan penanganan COVID-19.
Yang telah bersama-sama kita laksanakan.
Dan melibatkan semua lapisan masyarakat.
Baik pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Yang kemudian secara sinergi.
Melaksanakan kegiatan bersama.
Untuk menanggulangi COVID-19 ini.
Pertama, kami ucapkan terima kasih kepada para pekerja.
Yang telah patuh menuruti anjuran pimpinan kantor masing-masing.
Untuk tetap produktif dengan bekerja dari rumah.
Dan kami apresiasi para petugas yang melaksanakan amanat.
Untuk bertugas di luar rumah.
Termasuk para tenaga medis.
Aparat keamanan, dan para pahlawan jasa transportasi.
Dan jasa kurir.
Maupun pengemudi angkutan umum.
Merekalah yang mengangkat banner.
Kami bekerja di luar untuk Anda.
Tetaplah di rumah untuk kami.
Sampai dengan hari ini.
Gugus tugas penanganan percepatan COVID-19.
Telah berterima kasih menerima sumbangan masyarakat.
Yang cukup besar.
Dan ini saya yakin, kami yakin akan tetap bertambah.
Melalui dua rekening.
Baik di rekening COVID-19.
Sudah lebih dari 40 miliar yang tercatat.
Maupun rekening des relawan gugus tugas.
Dan ini pun jumlah.
Sudah lebih dari 40 miliar.
Bantuan-bantuan ini akan kami gunakan.
Dengan tepat dan penuh tanggung jawab.
Dan kami laporkan secara terbuka.
Kedua, ada beberapa hal yang kami laporkan.
Percepatan penanganan COVID-19.
Yang pertama, kita akan tidak henti-hentinya.
Untuk menyampaikan kebijakan-kebijakan pemerintah.
Yang seharusnya kita patuhi.
Yang pertama adalah kita tetap melakukan penelusuran.
Mencari kasus-kasus positif yang berada di masyarakat.
Dengan kemudian melakukan pemeriksaan.
Mengumpulkan spesimen, mengujinya.
Dan kemudian juga secara
Serius melakukan penanganan kasus.
Atau penderita COVID-19 di berbagai rumah sakit.
Di seluruh Indonesia.
Baik itu rumah sakit pemerintah.
Rumah sakit BUMN.
Maupun Rumah Sakit TNI Polri.
Serta rumah sakit swasta.
Ini yang membanggakan kami.
Sehingga kami bisa bekerja dengan lebih serius lagi.
Dan bisa dengan penuh semangat.
Kemudian sampai dengan hari ini.
APD yang telah kita distribusikan.
Lebih dari 191 ribu.
Ke seluruh rumah sakit di seluruh Indonesia.
Yang menangani COVID-19 ini.
Kemudian masker bedah sudah lebih dari 12 juta.
Kemudian masker N95 pun juga sudah lebih dari 133 juta.
Ulangi, 133.000 kita distribusikan ke seluruh masyarakat.
Seluruh rumah sakit rujukan.
Bahkan rumah sakit darurat.
Yang melaksanakan kegiatan rawatan pun.
Telah kita aktifkan.
Kemudian ratusan ribu rapid diagnostic test.
Juga sudah kita bagikan.
Dan terus akan kita lakukan pelaksanaan tes screening.
Sehingga seluruhnya bisa kita lakukan dengan maksimal.
Kita pahami bahwa seluruhnya merespon.
Sudah ada 7 provinsi.
Dan 41 kabupaten kota.
Yang telah menetapkan status siaga darurat.
Provinsi dan 86 kabupaten kota.
Telah membentuk gugus tugas penanganan wabah COVID-19.
Beberapa daerah melawan COVID-19.
Dengan berbagai inovasi.
Termasuk mengawasi mobilitas penduduk yang ada di wilayahnya.
Oleh karena itu,
Dan bersungguh-sungguh untuk memutus penularan ini.
Mari kita bersama-sama dan kita mampu melakukan ini.
Karena inilah kunci yang menjadi dasar.
Bagi pengendalian dan penghentian COVID-19 ini.
Jaga jarak dalam berkomunikasi sosial dengan siapa pun.
Tetap pertahankan untuk tetap sehat.
Hindari tempat berkumpul.
Karena ini memiliki resiko yang lebih besar.
Bagi penularan COVID-19.
Putuskan rantai penularan ini.
Dengan rajin mencuci tangan dengan sabun.
Karena sudah terbukti secara ilmiah.
Bahwa penggunaan sabun ini akan menghancurkan virus itu.
Oleh karena itu,
Sebelum menyentuh wajah.
Sebelum menyentuh mulut, hidung, mata.
Pastikan tangan kita telah dicuci dengan bersih.
Dengan menggunakan sabun.
Setidak-tidaknya 20 detik.
Ini yang menjadi penting.
Jaga kebersihan lingkungan kita.
Jaga kebersihan barang-barang atau benda-benda.
Yang sangat memungkinkan untuk disentuh secara bersama.
Baik di rumah, misalnya handle pintu, meja, dan yang sebagainya.
Agar kita bisa memutuskan rantai penularan virus ini.
Oleh karena itu,
Kita harus merasa.
Aman apabila berada di rumah.
Kita harus tetap berada di rumah.
Produktif di dalam rumah.
Bekerja dari rumah.
Belajar dari rumah.
Dan beribadahlah di rumah.
Kita yakin bersama.
Insya Allah pasti kita akan bisa melaksanakan ini.
Dan kita bisa memutus rantai ini.
Apabila ada hal-hal yang
Perlu ditanyakan terkait dengan COVID.
Silahkan mengakses beberapa situs resmi kita.
Baik di covid19.go.id.
Di 119 atau 117.
Atau menggunakan Halo Kemkes di
Dan aplikasi-aplikasi online lain.
Yang bisa kita lihat di layar.
Oleh karena itu,
Mari kita bersatu padu.
Mari kita bersama-sama.
Manakala kebersamaan itu kita lakukan dengan baik.
Saya akan menyampaikan perkembangan.
Tentang kasus yang kita rawat.
Sampai dengan hari ini.
Terdapat penambahan kasus konfirmasi positif yang baru.
Sebanyak 100.
Sehingga menjadi 1.528 kasus.
Kemudian ada 6 penderita yang sudah sembuh.
Sehingga kemudian menjadi 81 orang.
Dan kemudian ada 14 kasus kematian yang baru.
Sehingga menjadi 136 kasus.
Kasus kematian ini adalah kasus kematian.
Dari penderita konfirmasi positif COVID-19.
Ini yang akan saya sampaikan pada saat ini.
Sekali lagi, saya mengingatkan kepada kita semua.
Bahwa kunci keberhasilan penanggulangan COVID-19 ini.
Terletak pada kita.
Oleh karena itu,
Patuhi betul tentang menjaga jarak.
Dalam berkomunikasi dengan siapa pun.
Lebih dari
Meter. Biasakan mencuci.
Tangan dengan menggunakan sabun.
Edukasikan ini.
Sampaikan ini kepada tetangga.
Kita, kepada keluarga kita.
Agar bisa
Mematuhi semuanya. Kemudian.
dalam perjalanan ke masjid
Akan tetap aman.
Dan produktif di rumah.
Kami yakin kita semuanya.
Sayang dengan.
Keluarga kita. Oleh karena itu, sebaiknya tunda dulu untuk melaksanakan perjalanan panjang dalam
Rangka pulang ke kampung halaman, karena virus ini akan berpindah bersamaan dengan pergerakan.
Orang yang terinfeksi. Manusialah yang membawanya. Oleh karena itu, kita yakinkan bahwa benteng yang
Paling aman dari serangan virus ini adalah rumah kita, keluarga kita. Oleh inilah yang kami lakukan.
Dan kemudian kami minta untuk dilakukan semuanya. Mari jadilah pahlawan, lindungi diri Anda.
Lindungi keluarga Anda, lindungi tetangga Anda. Maka inilah cara yang paling benar untuk melindungi.
Saya yakin, saya optimis kita bersama-sama akan mampu melaksanakan ini. Indonesia pasti bisa.